Setelah dipanggil pada Kamis lalu, pagi ini Andi Zulkarnain Mallarangeng atau Cul Mallarangeng.
Kembali mendatangi Komisi Pemberantasan Korupsi untuk diperiksa.
Atas dugaan tindak pidana korupsi Hambalang pada tahun 2010 hingga 2012.
Cul Mallarangeng mendatangi KPK sebagai tersangka dugaan tindak pidana korupsi.
Dalam proyek pembangunan pengadaan serta peningkatan sarana dan prasarana.
Sekolah olahraga di Hambalang yang terjadi pada periode 2010 hingga 2012.
Pemeriksaan berlangsung sekitar 1,5 jam sejak pukul 10 pagi.
Kuasa hukum Cul menyebutkan tidak banyak pertanyaan yang diajukan oleh penyidik KPK.
Meski sudah ditetapkan sebagai tersangka sejak 21 Desember 2015 yang lalu.
Sampai saat ini Cul Mallarangeng belum mengenakan seragam tahanan KPK.